Sekarang orang yang ada di sini 48 semua. Ini.
Apa masalahnya orang ini? Ada Campur-campur.
Dari polisi nggak? Dari BNN? Belum ada. Belum ada. Jadi ini semua hanya murni dari orang tua sama
2000. Sebelum jadi bupati, sebelum kan belum bupati dia waktu itu kan. Nah, apa jabatan dia waktu itu? Kalau itu masih ormas. Masih ormas. Nah, jadi ini dibuat. Oh, api yang itu.
Tadi kami gerak mulai dari jam 9 tadi itu gerak, Pak. Gerak jalan keluar kan, ngambil buah-buah dari masyarakat.
Kita kan pakai dump truck, Pak.
Biasanya digaji atau gimana tuh?
Ya digaji lah Pak, karena kan saya bukan anak apa lagi kan gitu.
Saya kan kerja.
Rutinitas setiap hari-hari ngurus diri pribadi seperti nyuci baju, nyapu halaman sekitar tempat itu.
Gitu olahraga kadang.
7.30 karyawan masuk, warga binaan kita juga 7.30.
Pulangnya 5.30, 5.30.
Jadi 7.30 sampai 5.30 ya?
Kemudian disebut juga katanya orang yang kerja kasih makannya cuma dua kali.
Oh, itu tidak benar.
Itu tidak benar.
Saya tekankan sekali lagi.
Itu tidak benar.
yang benar seperti apa
Yang benar itu makan orang ini cukup 3 kali satu hari.
Kalau dulu sebelum itu di tempat pembinaan kita itu banjir.
Karena proses untuk pembangunan kembali.
Karena tujuan Pak Bupati itu akan dibenahi, dibangun secantik mungkin.
Baru nanti itu kita upayakan untuk tim-timnya semua.
Itu di tempat Pak Bupati masak untuk nasi orang ini.
Boleh ditanya sama siapa pun warga.
Tiga kali, bahkan lebih.
Di pabrik makannya semua.
Apa di tempat tinggal?
Kalau dia yang masih tahap pembinaan, dia isolasi namanya, itu di tempat kita.
Di mana sih ada tempat pembinaan itu yang bergaji?
Ini kita meluruskan ya.
Bahkan kalaupun dia rehab yang resmi, bayar nggak?
Jadi di mana ada gajinya tempat orang pembinaan?
Itu kalau dibilang itu imbalan dari
Orang ini tidak dipungut biaya itu.
Tujuannya membentuk skill orang ini.
Dari yang tidak mampu bekerja, kita mampukan bisa bekerja.
Jadi salahnya di mana?
Artinya perusahaan tidak ada keuntungan sama sekali dari kerja-kerja mereka.
Dari mana keuntungannya?
Orang karyawan kita pun banyak.
Mereka hanya diperbantukan.
Dan setiap lini pun kita pekerjakan itu didampingi karyawan.
Budakan makan 2 kali sehari.
Gitu ya kan. Padahal saya nampak sendiri gitu, karena saya pun masyarakat di situ. Saya lihat sendiri mereka.
Itu makannya itu 3 kali sehari dan sangat-sangat layak kalau.

Ini masuk masuk siapa namanya? Hah? Yang Ginting, Pinta. Kinca.
Ini ada
saya lihat sendiri mereka itu makannya itu tiga kali sehari dan sangat sangat layak kalau menurut saya

Itu saya ketika datang nggak tahu.
Tetapi pada hari Kamis semalam kami ada ke situ mendampingi dari Polres dan Dirnarkoba.
Di situ kami mendengar keterangan dari pengawasnya, Pak Suparman, ada sekitar 48 orang.
Dan di situ hanya dua kamar.
Yang satu kamar keterangan dia 21 orang kalau tidak salah.
Satu kamar lagi.
Orang. Memang bentuknya seperti sel penjara seperti itu, Mas?
Saya tidak pernah melihat penjara yang selayaknya ya Pak ya.
Memang di situ kamar di luarnya pintunya ada pagar besi.

Selama

Kembalinya kami pulang kami tidak tahu.
Dan sebelum kami hadir ke situ pun kami tidak tahu bagaimana mereka.
Selanjutnya langkah.
Mendapat arahan tadi malam dari Bapak Dirpolda bahwa hari ini kami harus melaksanakan asesmen.
Bertempat di kantor ini dikumpulkan oleh camat sekitar 30 orang katanya.